Presiden Joko Widodo tidak mempermasalahkan markas Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi di Solo berdiri dekat dengan kediamannya.
Presiden juga tidak mengkhawatirkan tergerusnya suara Jokowi di tempat asalnya Solo.
Karena keberadaan markas Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Jokowi memuji warga Solo sebagai warga yang baik yang dapat menerima keberadaan markas pesaingnya yakni Prabowo Sandiaga Uno.
Ya enggak apa-apa, enggak apa-apa, enggak apa-apa, ya biasa aja.
Sesuai aspirasi belakang ini. BPN menyatakan bahwa ini untuk menggerus elektabilitas Bapak di Solo, Jawa Tengah. Enggak apa-apa, kan juga.
Tidak semudah itu menggerus kan.
Nggak apa-apa mau membuat markas di dekat rumah.
Enggak apa-apa, mau membuat markas di Solo juga.
Saya kira orang Solo kan juga baik-baik.